Iya, itu benar. Anak saya.
Tapi dia nggak pernah pulang kampung, Bu, sejak.
Dia kuliah di sini.
Ke sini mau tanya.
Tanya keberadaan dia ada di mana ya?
Sebentar ya, Bu.
Alhamdulillah, Bu.
Saya catat dulu ya, Bu, alamatnya.
Terima kasih ya, Bu.
Berarti ibunya Mas Alfi akan.
Segera ketemu dengan Mas Alfi dong.
Aku akan datang mengunjunginya, Kak.
Kamu adalah ibu kandungnya.
Ibu yang melahirkannya.
Dan ibu yang membesarkannya.
Makanya aku tahu apa keinginannya dia, Kak.
Vi, Vi. Selamat ya sayangnya. Akhirnya kamu
Bisa lulus dalam waktu 3 tahun.
Hebat banget sih. Pacar siapa sih ini?
Ya pacar kamu lah.
Sebenarnya sih aku bisa aja lulus 2 tahun.
Kasian kamu ketinggalan studinya.
Oh ya, aku udah cerita sama papa.
Kalau kamu lu cepat.
Dan dapat nilai terbaik.
Oh ya? Terus?
Terus papa pengen ketemu sama kamu.
Kamu benar-benar hebat, Alfi.
Ini baru namanya.
Papa sudah banyak dengar cerita tentang kamu dari Farah.
Dan mulai besok,
Kamu sudah bisa kerja di kantor saya.
Kerja di kantor Om tanpa tes.
Bukannya kamu masuk perguruan tinggi kan tanpa dites juga kan?
Sayang, kamu hebat banget sih.
Lalu kapan kalian mau nikah?
Kamu kan sudah lulus.
Kalau saya sih, Om.
Saya nunggu Farah selesai kuliah.
Mungkin 1 tahun lagi.
Kalau memang itu kesepakatan kalian berdua.
Makasih banyak ya, Om.
saya dan farah
Saya dan Farah menikah.
Lalu papahnya Farah.
Memberikan rumah yang mewah ini.
Untuk kami tinggali.
Sebagai hadiah pernikahan.
Apa kamu gak rindu?
Kamu gak pernah memberi kabar.
Sudah bertahun ibu mengharapkan.
Kamu rindu sama Alfi.
kamu rindu sama alfie
Besok aku mau ke kota.
Mau nyusul dia.
Ke mana kamu akan mencari Alfi itu?
Aku akan mencari dia.
Ke tempat dia di mana diterima di perguruan tinggi.
Mereka pasti tahu keberadaan Alfi di mana, Kak.
kalau terus urusan
Rindu sama Alfi seperti ini, Kak.
Aku akan mencari dia.
Aku tidak bisa mendampingi kamu.
Aku takut sekarang ini penyakit aku.
Itu gampang kambuhnya.
Kondisi fisik aku sekarang lagi nggak bagus.
Aku bisa sendiri.
Karena ada Allah yang melindungiku, Kak.
Doakan saja aku selamat.
Selamat siang, Bu.
Namanya Alfi, Bu.
Sebentar ya, Bu. Iya.
Tapi dia nggak pernah pulang kampung, Bu.
Sejak dia kuliah di sini.
Ke sini mau tanya.
Tanya keberadaan dia ada di mana ya.
Sebentar ya, Bu.
Alhamdulillah, Bu, ketemu.
Saya catat dulu ya, Bu, alamatnya.
Terima kasih ya, Bu.
Berarti ibunya Mas Alfi akan segera ketemu dengan Mas Alfi dong?
Ibu memang akhirnya bertemu dengan saya.
Tapi kenapa, Mas?
Tidak seperti yang ibu harapkan.
Saya menyesal, Mbak.
Saya berdosa pada ibu.
Saya berdosa, Mbak.
Saya menikah dengan Farah dan dikaruniai.
Anak yang lucu dan sehat. Namanya
Richard. Ketika ibu datang, Richard dan Farah.
Saya sedang tidak ada di rumah. Ya Allah, benarkah
Ibu, sial. Kenapa dia ke sini?
Tahu dari mana alamatku?
Ya Allah, Ibu kangen sama kamu.
Ngapain ke sini sih, Bu?
Bangun, Nak. Kamu gak kangen, gak rindu sama ibu?
Ibu pasti ke sini mau minta uang kan? Iya kan?
Aku sibuk banyak kerjaan.
Afina, ini ibu nak.
Ampuni dosa dan salah anakku ya Allah.
Dia tidak mau menerima kedatanganku. Ibu yang sudah melahirkan dan membesarkannya.